Prabowo Subianto tiba di National University Hospital sekitar pukul 17.43 waktu Singapura.
Ditemani Wakil Ketua Umum Gerindra Sugiono.
Prabowo langsung disambut besan SBY Hatta Rajasa dan jajaran petinggi Partai Demokrat.
Prabowo menjenguk Ani Yudhoyono sekitar 20 menit di lantai 8 Ken Rich Wing.
Ia sempat berbincang dengan SBY dan Agus Harimurti Yudhoyono tentang kondisi Ani Yudhoyono.
Setelah menjenguk, Prabowo menjelaskan kondisi Ani Yudhoyono dan mendoakan kesembuhan istri SBY tersebut.
Semua berharap dan berdoa yang terbaik. Optimis ya, ada terapi-terapi yang unggul, ya, mudah-mudahan. Untuk menyaksikan video lengkapnya,